Kamu gak apa-apa?
Kok lama banget di kamar?
Ada yang bisa aku bantu?
Oh, ini aku mau ambil gelang aku.
Yaudah kita balik lagi yuk, acara masih mulai.
untung aja gak ketahuan
Untung aja gak ketahuan. Bapak lihat nggak teman cowok saya datang?
Tadi kan udah masuk ke dalam.
Udah masuk ya?
Gak kelihatan sih?
Makasih ya, Pak. Iya.
Ini Bu mamanya nanya.
Kamu bertahan ya.
Terima kasih, Putri.
Kau sudah menyelamatkanku.
Apa yang sebenarnya terjadi, Putri?
Margaret sudah membentengi rumah ini dengan pelindung.
Jadi siapa pun yang ke sini membawa racun,
Itu akan hancur di tubuhnya sendiri.
Aku hampir mati tadi, Putri.
Kamu masih sakit ya?
Pelindung itu sudah membuat racun di dalam tubuhku mendidih.
Dan hancur, Putri.
Aku sudah tidak punya racun lagi.
Harusnya aku kasih tahu kamu sebelum kamu datang ke rumah ini.
Aku udah berusaha telepon kamu tapi susah.
Maafkan aku juga, Tuan Putri.
Ponsel aku rusak.
Lebih baik kamu sekarang pulang ya.
Kondisi kamu lemah sekali.
Dan rumah ini sangat berbahaya.
Kamu gak apa-apa?
Kok lama banget di kamar?
Ada yang bisa aku bantu?
Aku ke sini. Oh, ini aku mau.
Yaudah kita balik lagi yuk, acara masih mulai.
Aku harus pergi dari sini.
Sebelum ada orang.
aku mau lanjut perjalanan
Sisa bunga.

ia sudah terus freestyle selet
macam aja masih keras
kamu nyanses lu
Reza.

Kamu kapan datengnya sih?
Aku khawatir banget dari tadi nungguin kamu.
HP aku emang rusak.
Terus aku sampai sini langsung kamar mandi.
Soalnya kondisi aku lagi kurang baik.
Iya, kelihatan kamu pucat banget.
Yaudah, sekarang yang penting kita ketemu orang tua aku.
Terus habis itu kamu pulang gak apa-apa kok.
Udah, ayo, udah pada nungguin kamu tahu dari tadi.
Menunggu apa lagi ini?
Reza ini yang waktu itu nolongin Erin waktu kebakaran di kampus.
Kalau nggak karena Reza, mungkin Erin udah di rumah sakit.
Terima kasih ya, udah nolongin Erin waktu di kampus.